Bisa sampai seperti ini? Aku nggak apa-apa, Mas. Mas sebaiknya pergi aja dari sini. Enggak, sayang. Kamu kelihatan lemah sekali, sayang. Kamu harus ke rumah sakit ya. Aku antar ya, sayang ya. Ayo. Nggak perlu, Mas. Sayang, kalau sampai terjadi apa-apa sama kamu, aku nggak bisa memaafkan diriku sendiri.
Apalagi kalau sampai Gilang. Sekarang ini yang penampilannya menarik, terus yang muda.
Lah, emang aye penampilannya kagak menarik apa ya, Bang? Ya kagak semuanya loh, kagak ada yang menarik, kagak ada.

Nggak usah kerja. Udah lu urusin gua sama anak-anak. Waktu lu lebih banyak buat ngurusin anak-anak. Jadi
Anak-anaknya juga makin sayang sama lo. Ini mau giliran sama ibu guru aja lu cemburu lu. Lah, emang.
Si Butarinya aja sok kecakepan. Bukan sok kecakepan dia, tapi emang dia cakep. Lu tuh cemburunya nggak.
Pada tempatnya loh. Mestinya yang lu takutin tuh kalau tiba-tiba si Mira nongol, ambil Ilham, ambil.
Indah. Nah, itu yang mesti lu takutin. Astagfirullahaladzim, iya ya Bang. Ya Allah, Mira. Mir, gue banyak salah.
Sama lu, Mir. Gue janji, Mira. Gue janji gue bakal ngejagain anak-anak lu. Janji-janji mulu lo. Udah.
Udah ayo jalan. Ya udah ayo.
Udah aja berdiri lo. Ya abang juga. Masa saya doang berdiri, ayo abang.
Kedatangan saya kemari untuk mengabarkan kalau pengajuan Bu Rianti kemarin ke pengadilan akan.
Segera dibatalkan, Pak. Wah, itu bagus, Bu. Berarti Rianti sudah sadar kalau kami nggak perlu memisahkan.
Warisan itu, ya kan? Bukan begitu, Pak. Tetap proses pemindahan harta ini terus berjalan dan proses
Ini makan lebih cepat dari yang dibayangkan, Pak.
Maksudnya, Bu? Tapi bukannya Rianti nggak bisa memisahkan harta tanpa persetujuan

Pak Yuda yang langsung menyerahkannya ke saya.
Yuda dapat tanda tangan saya sama sidik jari dari mana?
Pasti ada kaki tangan Yuda di sini.
Panggil Lydia dan semua staf divisi ke ruang meeting.
Kamu juga. Sekarang juga.
Siapa yang bertanggung jawab atas file-file ini yang saya tanda tangani kemarin?

Hmm?

Itu kemarin saya kasih semua ke sekretaris Bapak, soalnya kan saya nggak bisa masuk.
Berarti kamu Lydia.
Yang udah menyisipkan kertas ini di file-file itu.

Pak Raffi maaf, tapi kemarin waktu saya serahin file-file itu nggak ada kertas ini, Pak.
Siapa di antara kalian yang mau menjebak saya?
Untuk menggunakan sidik jari saya.
Nggak akan saya lepaskan.

Dan di antara kalian semua,
Akan langsung dipenjara.
Pak Raffi nggak boleh tahu kalau aku orangnya.
Pak Yuda harus bisa membantu aku keluar dari masalah ini.
Saya tanya sekali lagi.
Siapa yang bertanggung jawab atas sidik jari saya?
Saya yakin pelakunya ada di sini.
Kalau kalian masih diam,
Saya akan panggil polisi sekarang juga.
Kalian siap-siap diinterogasi.
Begitu ada yang ketangkep,
Dan saya akan penjarakan kalian langsung.
Kalau sampai Lydia.
Pelakunya.
Dia gak akan aku maafkan.
Kan.
Raffi beneran menghubungi polisi.
Aku pasti ketahuan.
Cepat ngaku!
Awas, awas, kasih ruangan.
Mas, tolong bawa.
Pas pelan-pelan, pelan-pelan.
Kenapa jadi begini sih?
Leli kan jadi panik, Bu.
Sayang, apa yang terjadi? Kenapa kamu bisa sampai seperti ini?
Mas sebaiknya pergi aja dari sini.
Kamu kelihatan lemah sekali, sayang.
Kamu harus ke rumah sakit ya. Aku antar ya, sayang.
Gak perlu, Mas.
Sayang, kalau sampai terjadi apa-apa sama kamu, aku nggak bisa memaafkan diriku sendiri.
Biarkan aku bantu kamu ya.
Poleli, bukain pintu mobil yang depan.
Habis itu nanti kamu siapin barang-barang yang diperluin ibu di rumah sakit.
Terus kamu susul ke rumah sakit.
Ayo, ayo aku bantu ya. Pelan aja, pelan.
Oh, Lydia. Nggak mungkin aku angkat telepon dari Lydia di depan Rianti.
Kok telepon saya di reject?
Kayaknya aku harus telepon lagi.
Sayang, bertahan ya. Sebentar lagi kita sampai ke rumah sakit.
Saya nggak tahu harus gimana ngadepin Pak Raffi.
Ya ampun, Pak Yuda.
Pak Raffi? Di saat
Dia? Enggak, Pak, saya cuma
Mau ke toilet doang kok, Pak.
Kembali ke ruangan. Sinta butuh bantuan.
Iya baik, Pak.
Ibu udah kembali ke kantor?
Saya ada masalah yang harus diselesaikan dulu.
Nanti setelah ini.
Saya langsung temui Ibu.
Baik, terima kasih, Bu.
Siang, Bu Tari.
Selamat siang Bu Rima, Bu Uli.
Saya hanya ingin mengingatkan Ibu.
Sebaiknya ibu jangan terlalu dekat.
Sama murid seperti tadi, Bu.
Ibu sangat dekat dengan Indah, adiknya Ilham.
Saya takutnya dinilai kurang baik.
Apabila wali murid sampai tahu, Bu.